Berikutnya Presiden Joko Widodo menghadiri perayaan puncak satu abad Nahdlatul Ulama di Gelora Delta Sidoarjo, Kabupaten Sidoarjo pada Selasa pagi.
Sementara itu ribuan warga NU yang lapar setelah mengikuti perayaan Harlah Satu Abad NU menyerbu 4.000 porsi bakso yang disediakan oleh pengurus daerah Muhammadiyah Sidoarjo.
Sidoarjo, Kabupaten Sidoarjo, Jawa Timur dalam rangka resepsi satu abad Nahdlatul Ulama pada Selasa pagi. Acara ini dihadiri oleh Presiden Joko Widodo, Wakil
Presiden Ma'ruf Amin, Menko Polhukam Mahfud MD, hingga Ketua Umum PDIP Megawati Soekarno Putri. Sementara itu, Menteri BUMN Erick Thohir yang bertindak sebagai Ketua Panitia Peringatan Harlah Satu Abad NU bahkan memakai baju Banser NU di acara tersebut.
Izin Bapak Presiden, hari ini saya memakai baju Banser NU. Ini karena diminta oleh sahabat saya, Ketua Umum Gerakan Pemuda Ansor, Gus Yakut.
Tentu ini adalah sebuah titipan, tetapi ini adalah simbol.
Bagaimana Nahdliyin bila diberi kesempatan, insya Allah Nahdliyin siap berkarya untuk nusa dan bangsa.
Dalam sambutannya, Presiden Jokowi berharap pada abad kedua, NU tumbuh semakin kokoh dan menjadi teladan dalam keberislaman yang moderat.
Memasuki abad kedua.
Insya Allah NU akan tumbuh semakin kokoh.
Menjadi teladan dalam keberislaman yang moderat.
Memberikan contoh hidup adab Islam yang baik.
Menjunjung akhlakul karimah dan adat ketimuran.
Lelah dan lapar setelah mengikuti.
Perayaan satu abad NU sejak semalam, warga NU dari berbagai daerah menyerbu bakso yang disediakan oleh pengurus daerah Muhammadiyah Sidoarjo.
Tak tanggung-tanggung, 4.000 porsi bakso yang disediakan ludes dalam waktu kurang lebih 3 jam saja.
Warga NU ini rela mengantre selama 15-20 menit untuk mendapatkan seporsi bakso dan air mineral.
Masih
Beneran, Pak, luwe, Pak, panas-panas.
Tak hanya menyiapkan makanan, sejak Senin kemarin, pengurus daerah Muhammadiyah Sidoarjo juga telah menyiapkan tempat beristirahat dan lahan parkir yang dapat menampung lebih dari 100 bus.
Tim Liputan CNN Indonesia.